Kepergian mendiang Ibu Ani Yudhoyono tidak hanya menyisakan duka yang mendalam.
Namun juga kenangan bagaimana sosok ibu negara berperan dalam mengisi ruang kosong.
Dalam perjalanan setiap presiden dan juga kepresidenan.
Jadi tidak hanya pengaruhnya kepada presiden tapi juga kepresidenan.
Kami akan mengajak Anda untuk melihat kembali perjalanan sosok ibu negara dari masa ke masa.
Dalam mewarnai cerita kepresidenan.
Kali ini saya sudah ditemani oleh mantan wartawan kepresidenan, jurnalis senior, ada Mas J. Osdar.
Terima kasih Mas Osdar sudah datang ke CNN Indonesia.
Kemudian dari Bandung, Jawa Barat, kita sudah bersama dengan sejarawan Kang Asep Kambali.
Selamat malam Kang Asep.
Selamat malam, Mas Budi.
Oke, ya baik Kang Asep, kita akan bicara mengenai ibu negara.
Ini saya mau ke Mas Osdar dulu, tapi di sini yang punya pengalaman panjang.
Tidak hanya melihat, membaca, tapi berinteraksi dengan ibu orang-orang yang kita punya kesempatan istimewa menjadi ibu negara.
Mas Osdar sendiri kalau boleh tahu mulai awalnya jadi wartawan kepresidenan itu tahun berapa tuh, Mas?
80-an. Awal.
Berarti di era kepresidenan.
Sampai masa Pak Jokowi awal-awal. Awal-awal.
Jadi sudah melewati berarti berapa ibu negara tuh? Ibu Tin, Ibu Ainun, Ibu Nur, kemudian Pak Taufik ya, Bapak Negara, kemudian Ibu Ani dua periode dan juga Ibu Iriana gitu ya.
Oke, kalau Mas Ozer, saya mau tahu gitu.
Menempatkan sosok ibu negara dalam cerita cerita kepresidenan.
Anda sebagai wartawan istana waktu itu ibu negara ini ada di pusarannya di mana?
Di pusaran inti atau di periferal 3, 4, ring 4, ring 5, ring atau ring 6 gitu sebenarnya?
Persisnya saya nggak bisa mengatakan menjawab.
Tapi kalau menempatkan Bu Ani di mana.
Menurut pengalaman saya, penglihatan saya dalam.
Bukan perbandingan di antara para ibu negara itu.
Nah, Bu Ani itu berada di posisi PR dia.
PR. Bagi saya dia PR yang bukan hanya PR sekedar PR.
Tapi PR yang cukup piawai dan cerdas bagi saya.
Untuk suaminya, untuk presiden.
Suami dan bukan hanya suami tapi kembali tadi kepresidenan ini.
Beliau.
Seperti tanda tandanya dia membuka SMS yang siapa-siapa bisa mengirim.
Segala masalah bisa disampaikan pada Bu Ani.
Dan Bu Ani bisa mengatakan bahwa.
Kalau yang tidak saya bisa jawab, tapi dan itu ada kaitannya dengan suami saya.
Presiden, saya sampaikan pada beliau dan saya tidak ikut campur.
Tapi kalau seandainya itu yang bisa saya.
Sebagai ibu dan punya pengalaman.
Akan saya itu sendiri.
Itu beliau sangat sangat piawai dan jago dan cerdas memilah-milahnya itu.
Jadi sebenarnya punya peran yang cukup sentral gitu ya kalau untuk konteks Bu Ani.
Bagaimana dengan ibu negara ibu negara yang lain?
Apakah kita bisa samaratakan itu, Mas Tosan?
Bahwa ibu negara tuh ternyata juga punya peran yang kalau mau dibilang tidak terlalu tampak.
Ternyata padahal punya peran yang cukup tampak juga sebenarnya dari Ibu Tien, misalnya Ibu Ainun.
Kalau yang Bu Ani itu bisa tampak.
Harus meraba-raba, harus apa?
Membaca-baca situasi segala.
Karena ada ini, baru ada ini.
Putin hanya kita mendengar mendengar bahwa beliau memberi apa?
Punya peranan tertentu gitu.
Tapi kalau Bu Ani kan jelas.
Sering menemui wartawan.
Dan program-program apa acara-acara.
Acara-acara masa Bu Ani ini.
Tidak hanya sampingan bagi wartawan-wartawan, bagi wartawan paling tidak saya.
Dan saya pernah.
Karena ada teman saya yang lain.
Yang bersama di istana.
Saya pernah mengkhususkan, walaupun dalam tidak lama.
Untuk mengikuti Ibu Ani ini.
Dan itu atas permintaan bos tertinggi saya.
Pak Jakob Utama.
Apa yang Anda dapat, Mas Osdar?
Dengan mengikuti ibu negara kan biasanya kan.
Epicentrum berita ada di presiden.
Ada di menteri.
Ada di sentra kekuasaan.
Ini ibu negara apakah punya?
Maka saya melihat beliau.
Saya bisa menyimpulkan ini PR yang bagus.
Yang tidak terasa setelah lama baru saya.
Renung-renung, oh beliau ini PR gitu.
Bisa melakukan sesuatu.
Yang tidak bisa dijangkau Pak SBY.
Sebagai, bahkan bukan hanya sebagai.
Suami, tapi sebagai presiden.
Bahkan bisa menjadi PR dengan wartawan.
Nah, itu kan.
Buktinya saya sampai.
Atas perintah seorang wartawan senior Yakob Utama.
Saya diminta untuk mengikuti.
Jadi kalau Mas Osdar bilang Bu Ani sebagai PR.
Mungkin itu jurubicara presiden ketiga setelah Andi Mallarangeng.
Dan juga Dino Patti Djalal mungkin seperti itu.
Kalau kita bilang apa informalnya seperti itu. Oke, saya mau.
Saya mau ke Bandung dulu.
Saya mau lihat ke Kang Asep.
Kang Asep, tadi Mas Osdar, wartawan kepresidenan dari
Yang sudah melewati lima presiden, Mas Saudara, kalau tidak salah.
Itu menceritakan bagaimana sebenarnya ada yang menonjol perannya.
Ada juga yang sebenarnya harus diraba-raba dulu.
Baru kita tahu sebenarnya punya peran dan fungsi yang juga cukup sentral.
Kalau Anda lihat sebagai sejarawan dari masa ke masa.
Ibu negara ini ditempatkan di mana dalam konteks kepresidenan gitu, Kang Asep?
Ya, saya kira begini.
Di dalam sejarah republik ini memang hampir setiap presiden selalu menonjol dengan memiliki ibu negara.
Tapi berbeda dengan di negara Amerika.
Di mana budaya timur kita jauh lebih menonjol.
Sementara di Barat, seperti juga di Eropa.
Sebenarnya tidak harus bahwa kemudian seorang presiden atau seorang kepala negara ini.
Memiliki pasangan atau istri.
Bahkan memang di Amerika itu jauh lebih jauh dari harapan seperti di Indonesia.
Sehingga ketika seorang presiden memiliki seorang istri yang kemudian mendampingi.
Bahkan menjadi PR seperti Ibu Ani.
Saya juga setuju dengan Mas Osdar ya.
Kemudian seorang ibu negara ini kan kalau disebut sebagai first lady ya.
Juga menarik karena tadi.
Selain menjadi seorang PR.
Ibu negara ini bisa mengisi kekosongan program ya, dari pemerintah itu sendiri.
Jadi terlepas atau tidak dari soal politik.
Seorang ibu negara adalah juga pendamping.
Pemberi inspirasi, pemberi semangat.
Karena memang dibalik keberhasilan seorang pria kan.
Ada seorang wanita di belakangnya yang mendukung dan mendorong begitu.
Sebenarnya.
Seperti Bung Karno ya.
Selalu ditemani dengan Ibu Fatmawati ke mana pun dia pergi.
Bahkan sampai diasingkan juga Ibu Fatma terus mendampingi.
Demikian juga Pak Harto.
Dan saya kira hampir setiap ibu negara di.
Dan kita bersyukur kita punya ibu negara ya.
Hampir setiap kepresidenan kita.
Tetapi memang cukup menarik jika melirik ke Amerika.
Yang menjadi ibu negara di Amerika itu justru keponakan ya.
Bahkan tidak memiliki ibu negara juga banyak.
Ada yang lajang.
Ada yang menikah setelah menjadi kepala negara begitu ya.
Jadi ini kita bersyukur bahwa kepresidenan kita punya ibu negara.
Oke, Kang Asep, kita akan berdiskusi lebih lanjut lagi.
Kita akan bahas dari masa ke masa ini.
Mas Osdar dari mungkin zaman Soekarno kita akan highlight.
Nanti Kang Asep punya perspektif.
Sampai pengalaman Mas Orzan menghadapi Ibu Tin, Ibu Ainun, Ibu Nuriyah.
Sampai terakhir Ibu Iriana.
kami akan segera kembali
terimakasih terimakasih isinya
Di luar negeri tidak begitu sentral karena bisa.

Kalau di sini kan kita alhamdulillah katanya punya semua ibu negara.
Saya mau ke Mas Osdar dulu kalau bicara dari masa ke masa kepresidenan.
Soekarno gitu. Meskipun Anda tidak berdinas pada masa kepresidenan Soekarno.
Tapi ada cerita-cerita mengenai ibu negara dalam, karena Soekarno ini kan spesial sekali.
Kalau kita lihat apa namanya cukup banyak gitu wanita-wanita yang menemani Presiden Soekarno.
Ada catatan khusus nggak Mas Osdar? Cerita-cerita paling tidak.
Ada yang kalau yang saya bertemu langsung dengan salah satu istri, dua istri Bung Karno adalah Bu Hartini dan Bu Dewi Soekarno. Ibu Dewi Soekarno.
Tapi yang menarik, saya bertemu dengan Bu Dewi dalam suatu acara Haul Bung Karno di Blitar, di sebuah hotel.
Di sebuah hotel di lobi, saya baru bercakap-cakap dengan Mbak.
Rahmawati, putri Bung Karno.
Tiba-tiba datanglah Bu Dewi.
Dia bilang, "Kok bau bapak ini?"
Bau maksudnya bau Bung Karno.
Terus saya tanya pada suami Bu Rahma waktu Pak Benny.
Oh enggak, waktu bau, bau kok ini bau bapak.
Terus Mbak Rahma bilang, oh iya ini mungkin ada.
Ada yang bawa ini apa, parfumnya Bung Karno.
Bung Karno itu suka sama parfum Shalimar.
Parfum Shalimar itu kalau tidak salah dari Arab Saudi ya, Arab Saudi.
Terus, oh, Bung Karno senang ini ya, apa parfum ini Shalimar, saya tanya.
Terus kemudian kan karena berduduk bersebelahan antara Mbak Rahma sama Bu Dewi kan.
Kemudian saya tanya pada Pak Beni.
Itu suami dari Ibu Rahma.
Punya Shalimar.
Oh punya, ada di kamar.
Kamarnya nggak jauh dari tempat pertemuan.
Saya minta, saya semprot sekujur tubuh saya.
Saya duduk di antara Mbak Rahma dengan Bu Dewi.
Saya duduk kan, Mbak Ramal agak, kenapa ini Osdar?
Jadi wangi.
Ada di tengah gitu kan.
Dia pikir wah ini jahil apa centil juga ini Osner kan.
Tapi kemudian saya.
Kok Bu Dewi nggak reaksi apa-apa.
Terus saya tanya, "Bu Dewi, Bu Dewi," pakai bahasa Indonesia yang cukup menarik itu kan.
Bu Dewi, saya bau apa?
Saya bawa apa?
Tidak bau apa-apa.
Berarti yang dicium adalah genuine-nya Bung Karno.
Itu ini kepercayaan saya cerita-cerita.
Terutama ada rekan rekan di Bali, oh itu ada Bung Karno hadir di situ.
Itu cerita.
Karena waktu itu setelah dari Blitar kita kan ke Bali.
Kembali ke kamarnya Bung Karno yang di hotel apa di Sanur sana kan ada punya kamar.
di bali beach kalau tidak salah
Bali Beach nomornya saya lupa itu.
Saya tanya di situ, oh itu iya betul.
Bung Karno kan senang yang selalu bawa Shalimar, terus rokok 55 sama apa minum selang sirup kan, sirup merah.
Anda mencium bau yang dicium oleh Ibu Dewi nggak waktu itu, Mas Osdar?
Kan Bu Dewi katanya.
Saya tidak, saya tidak.
Mencium apa-apa, cuma hanya Ibu Dewi yang mencium.
Ibu Dewi.
Ke sana semari lihat.
Lihat-lihat gitu kan.
Saya peragakan ya, saya begini.
Gini kan sikapnya, bau bau.
Bapak, ada bapak, ada bapak.
Jadi serius sekali.
Dan orang-orang lain tidak mencium apa yang Ibu Dewi.
tidak mencium apa
Mbak Rahma, dia bilang, oh ini mungkin apa parfumnya.
Bung Karno yang dipakai juga Pak Benny juga pakai.
Saya tanya Pak Benny, Pak Benny tadi pakai.
Enggak tuh belum sempat.
Jadi heran Anda sendiri.
Dari mana itu cerita Anda.
Kemudian langsung kepada Bu Dewi.
Kalau Bu Hartini, Anda katanya juga pernah berinteraksi dengan Bu Hartini.
Oh enggak, saya pernah.
Kalau itu wawancara sebagai wartawan biasa gitu kan.
Sebelum pernikahan putranya yang pertama sama Mas.
Bukan yang kedua atau yang kerja di Seknek.
Itu saya wawancara biasa begitu.
Saya tidak ada.
Dan cuma bertemu cuma saat itu dan.
Dia hanya bercerita soal Putra dan terus.
Yang ketemu lagi beliau waktu meninggal di rumah di Jalan Proklamasi.
Tapi yang berkesan itu.
Itu yang menariknya Ibu Dewi mencium betul bau bapak tadi.
Sementara orang lain tidak ada yang mencium.
Saya cerita kembali ditanggapi secara metafisis.
Bahasa saya dia tapi.
Kita nggak bisa bahas soal metafisik di sini ya, Mas.
Saya mau ke Kang Asep.
Ini menarik, Kang Asep.
Kalau kita bicara sosok Bung Karno.
Kalau kita tahu bagaimana Bung Karno dengan banyak istri gitu.
Anda punya catatan nggak soal bagaimana peran istri istri Bung Karno ini?
Dalam menopang kepresidenan dan menopang punya pengaruh terhadap Bung Karno sendiri.
Ya, memang istri, suami atau pasangan dalam hidup siapa pun.
Sebenarnya itu kan lingkungan pribadi.
Jadi banyak negara, terutama di Eropa atau di Amerika, melihat pasangan itu ya urusan pribadi.
Jadi mereka tidak terlalu memperdulikan.
Tapi di Indonesia.
Istri atau suami.
Ya, kita beruntung juga punya first gentleman.
Pak Taufik Kemas ya.
Waktu Ibu Megawati sebagai presiden.
Nah, di zaman Bung Karno memang kita punya 9 ibu negara sebenarnya.
Meskipun ada satu ibu negara yang memang dia menjadi istri sebelum Bung Karno menjadi presiden gitu.
Nah, Ibu Inggit Garnasih.
Ini seorang ibu negara saya kira yang perannya sangat vital bagi Bung Karno.
Dan dengan semangatnya, dengan dukungan moral materialnya.
Bung Karno bisa menjadi seperti yang kita lihat, yang kita tahu, yang kita dapat gambarannya sampai sekarang ini.
Jadi tidak mungkin ada kesuksesan seorang Bung Karno jika tidak ada Ibu Inggit yang menjadikan fondasi.
Nah, Ibu Fatmawati juga itu memberikan ruh, memberikan jiwa, memberikan semangat.
Karena selain jiwa mudanya Ibu Fatmawati ini tentu inspirasinya jauh lebih banyak.
Nah, tetapi memang dari 9 istri itu kan 7-nya sudah diceraikan.
Jadi tinggal dua sebenarnya yang masih menjadi seorang istri. Nah.
Tetapi memang ada persoalan konteks zaman di sini.
Di mana peran ibu negara ini kan mestinya yang kita lihat seperti sekarang ini.
Beruntunglah Ibu Ani Yudhoyono yang Bapak SBY yang hidup kemudian memerintah di tahun 2004 hingga tahun 2014 ya.
Di mana di periode itu adalah dunia maya, sosial media, internet.
Sedang booming dan sedang menaiknya.
Saya bersyukur orang ke-37 yang di follow Twitternya oleh Pak SBY gitu ya.
Saya berterima kasih dan turut berduka juga dengan meninggalnya Ibu Ani ya.
Bagaimana sosok ibu negara yang prestasi apa namanya kontribusinya.
Jadi kalau melihat Ibu Fatmawati memang tidak seperti Ibu Ani ya.
Jadi memang konteks zaman ini berbeda.
Bagaimana progresivitas, agresivitasnya Ibu Ani.
Seorang orator, seorang inspirator gitu. Yang
Kalau Bu Fatma kan hanya mendampingi, memberikan semangat.
Tidak, ide-ide ini tidak diejawantahkan dalam sebuah program.
Kalau Bu Ani kan Indonesia pintar, mobil pintar, Indonesia kreatif, Indonesia bersih, lingkungan dan lain sebagainya.
Termasuk juga persoalan persoalan kemanusiaan juga disinggung.
Bahkan program itu sudah terrealisasi.
Nah, Ibu Tin saya kira juga di zamannya presiden kita kedua Pak Harto.
Kontribusinya juga sangat besar.
Bagaimana Ibu Tin juga berbicara di depan publik.
Walaupun memang cakupan atau cakupan dari media atau publik mengetahuinya kan tidak sebesar Ibu Ani.
Karena sosial media dan internet sudah merajalela.
Tapi di zaman Ibu Tin, bagaimana Taman Mini bisa berdiri itu karena jasa Ibu Tin misalnya.
Dan Ibu Tien juga banyak meletakkan fondasi.
Fondasi tentang apa namanya posyandu, PKK dan lain sebagainya kan.
Kemudian diteruskan hingga saat ini.
Nah, jadi memang dan juga beruntunglah bahwa dua periode ya.
Pak Bung Karno yang cukup lama juga ya.
Pak Harto yang 30 tahun, 3 dekade, dan Pak SBY 2 periode.
Jadi sementara Presiden B.J. Habibie, Bu Megawati ini kan sangat sebentar.
Sehingga memang tidak cukup banyak bisa terrealisasikan program programnya begitu.
Jadi semakin lama, intinya semakin lama presiden itu menjabat, semakin besar juga sebenarnya pengaruh ibu negara dalam tidak hanya mendampingi.
Tapi juga mungkin punya nuansa pengaruh kepada akhirnya nanti kita kenal sebagai kebijakan-kebijakan dari sang presiden sendiri gitu ya Kang Asep ya.
Seperti tadi ada katakan ada posyandu misalnya, ada kalau kita lihat ada mungkin taman mini.
Ya, jadi memang ini gini.
Suami itu akan terpengaruh mau tidak mau oleh seorang istri.
Nah, istri ikut memberikan masukan, ikut memberikan arahan, tapi bagaimanapun juga memang keputusan ada di suami.
Nah, memang lingkungan domestik ini kan tidak bisa kita ketahui lebih detail.
Bagaimana seorang pemimpin kemudian apakah dia dalam mengambil kebijakan ragu-ragu atau straightforward, tegas.
Misalnya seperti apa?
Nah, ini juga tidak.
Nah, yang menarik memang di zaman Pak Jokowi ini ya, Pak Jokowi, Ibu Iriana ikut mendampingi ke mana-mana.
Tetapi memang Ibu Iriana tidak orator seperti Ibu Ani misalnya gitu ya.
Tapi sangat harmonis dua-duanya ini kan kelihatan.
Bagaimana mendorong, memperkuat kebijakan sehingga memang yang dilihat di edisi Pak Jokowi ini justru figur sentralnya adalah Pak Jokowi dengan dukungan kuat dari Ibu Iriananya gitu ya.
Kira memang periode ke depan justru di era pembangunan SDM yang direncanakan Pak Jokowi ini kan mestinya Ibu Riana bisa terjun lagi nih sebagai seorang ibu.
Karena fondasi pembangunan anak ya itu ada di orang tua, terutama di ibu.
Jadi barangkali Ibu Iriana bisa menjadi seorang figur teladan gitu untuk ibu-ibu yang lain nantinya di Indonesia.
Kang Asep, mungkin kalau tadi Anda katakan lingkungan domestik yang banyak publik tidak ketahui, terutama kita yang ada di luar, tapi saya yakin Mas Osdar punya banyak cerita soal domestiknya dari ibu negara dengan presiden.
Terutama Ibu Tin, lama sekali Anda berinteraksi dengan Bu Tin ya, Mas Ozak.
Kita akan gali cerita Mas Osdar dengan Ibu Tin, Ibu Nuria, Ibu Ainun, Ibu Ani dan juga Ibu Iriana usai jeda.
Oke, Mas Osdar, tadi kita sudah dengarkan perspektif dari Kang Asep. Banyak sebenarnya lingkungan domestik dari presiden dan ibu negara yang mungkin banyak apa namanya belum kita ketahui gitu.
Mas Osdar, kita bicara mengenai Ibu Tin. Tadi Kang Asep sudah kasih tahu bahwa dengan periode 3 dekade ternyata Ibu Tin punya quote unquote pengaruh yang cukup baik dalam dan cukup dalam dalam mempengaruhi kebijakan-kebijakan Presiden Soeharto.
Posyandu katanya ada taman mini.
Kalau kita lihat dalam penelitian misalnya undang-undang perkawinan misalnya itu juga hasil dari katanya apa namanya Ibu Tin yang punya ide atau value juga di situ.
Mas Ozar ada pengalaman khusus nggak dengan Ibu Tin?
Kalau saya, kalau yang sampai ke politik atau ketatanegaraan itu relasinya juga saya cuma mendengar.
Tapi betul nggak? Itu terlihat atau tercium?
Tercium seperti juga harus pengetahuan metafisis juga itu.
Tapi kalau yang Putin juga pernah saya bertemu juga wawancara waktu itu acara pembukaan kebun anggrek kalau nggak salah.
Pokoknya anggrek itu saya pernah mencoba untuk menanyakan tentang soal relasi dengan pengaruh pemerintahan ini ya.
Itu hampir beliau hampir yang sama dikatakan.
Dijawab oleh Bu Ani waktu tanya, saya kan cuma seorang istri ya, hanya itu yang terkata dari.
Dari Yang terucap dari mulut Saibutin ya.
Putin juga itu. Tapi kalau yang tentang.
Artinya low profile sekali dong.
Mas Osdar. Yang konkret dari, bagi saya yang konkret dari Ibu Tin ikut dalam itu adalah Taman Mini.
Taman Mini karena Ibu Tien sendiri juga pernah bicara itu kan.
ini saya berpengalaman
Ini saya.
Pokoknya pernah dia dalam suatu.
Katanya terinspirasi dari Imelda Marcos ketika berkunjung ke Manila.
Belum meneliti.
Tapi ucapan Putin sendiri waktu acara, kalau nggak salah Keong Emas itu ya.
Keong Emas itu beliau mengatakan bercerita walaupun bukan inisial, tidak terucap secara eksplisit, ini ide saya tidak.
Tapi dia bercerita saya ingin melihat Indonesia secara mini itu.
Dalam ingatan saya waktu.
Di pembukaan Keong Mas itu.
Ada terucap kata-kata itu.
Itu pun saya kesimpulkan bahwa ini apa Taman Mini dari beliau. Itu.
Untuk Taman Mini ya?
Tapi kalau pengaruh-pengaruh misalnya ide politik, misalnya value.
Nah, itu juga.
Bahwa PNS nggak boleh.
Juga saya cuma dengar-dengar.
Jadi seperti Bu Dewi mencium bau bapak.
Nggak bisa dibuktikan. Kalau.
Kalau dari Bu Ani itu hampir semua jelas tentang peranannya.
Itu paling tidak kita dulu zaman.
Zaman selain sebelum di luar Pak SBY.
Ibu negara kan di antara wartawan-wartawan adalah.
Sampingan lah.
Akbar lah ya.
Dan belum tentu.
Utamanya adalah presiden gitu.
Kita kirimkan berita ke redaksi kita.
Belum tentu dimuat kan.
Ya memang kadang-kadang.
Jangan lupa ini ada acaranya Putin.
Tapi kita sudah dengan pesimisme.
Aduh, ini pasti nggak dimuat.
ini pasti peluangnya
ya jadi kita bisa berharap dari
kuntik pita terus
Bu Ani ini walaupun di seremoni kita bisa berharap dari pidatonya.
Dengan bukan hanya yang dia omongkan.
Seperti tadi kata Kang Asep.
Orator juga gitu.
Itu.
Pernah dalam suatu, walaupun pernah sering saya katakan, dalam suatu acara di jumpa pers di Brasilia.
Saya katakan secara eksplisit waktu itu karena apa namanya, waktu saya perjalanan ke luar negeri dengan presiden dan ibu negara.
Tiba-tiba koran saya kan memberitakan tentang Indonesia negara gagal.
Ibu Ani marah?
Bukan Bu Ani marah, takut sama Pak SBY.
Ini kan bayangkan saya ikut rombongan, betul waktu jumpa pers, Pak SBY juga mempersoalkan negara gagal.
Kenapa disebut negara gagal?
Padahal kalau seandainya kita negara gagal, kita sudah diusir nih dari konferensi-konferensi tingkat tinggi di.
Nah, waktu saya menjelaskan itu saya lihat Bu Ani senyum, memberi inspirasi pada saya. Kan.
Pak SBY memang hebat, Pak SBY.
Kalau pidato memang bagus isinya, tapi gaya dan itunya, gaya dan actingnya harus belajar dari Bu Ani, saya bilang.
Wah, waktu itu saya lihat dari jauh Bu Ani bilang terima kasih.
Itu ucapan dan waktu selesai beliau mengatakan terima kasih.
Nah, waktu kemarin waktu apa beliau masih sakit kan beliau sempat mengirimkan buku-buku pidato beliau.
Tapi bagaimana dengan Ibu Nuria?
Bagaimana dengan Ibu Ainun yang juga kemudian pernah, kalau tadi kata Kang Asep karena periodenya pendek, mungkin publik lebih-lebih lagi.
Kalau tadi kata Mas Osdar yang panjang aja kita susah, apalagi yang pendek. Tapi kita akan bahas itu usai jeda. Kami akan segera kembali. Kang Asep, saya mau ke Kang Asep dulu di Bandung sebelum tadi kita sudah mendengar cerita dari Mas Osdar cukup banyak, sebelum nanti ke Bu Ainun dan Ibu Nuriyah juga dan Ibu Iriana yang tentu saja. Saya mau ke Kang Asep, menurut Anda kan tadi Anda katakan, Mas Osdar juga katakan ada peran ibu negara yang begitu menonjol dari segi PR dan dari segi pengaruh gitu ya. Ada juga yang betul-betul pendamping, ada di betul-betul di pinggir, mungkin kalau beritanya tadi ditulis sama Mas Osdar belum tentu dinaikin oleh editornya gitu. Nah, ini karena sebenarnya peran atau memang sosok ibu negaranya yang memang seperti itu, atau memang rule of the game-nya dari presiden yang
Kemudian memang membuat seorang ibu negara bisa menonjol atau tidak menonjol sebenarnya? Ya, Indonesia ini kan lahir di alam demokrasi di era modern. Jadi yang
Kita bisa melihat bagaimana sosok pemimpin ini mencitrakan dirinya, mencitrakan keluarganya, dan mencitrakan kepemimpinannya di dalam konteks kepresidenan ini.
Di era Bung Karno, sosok ibu negara adalah sosok yang bersahaja, sosok yang anggun, sosok yang cantik, jelita.
Meskipun tidak semua istri mendapatkan posisi sebagai ibu negara.
Nah, di era Pak Harto ini sangat berbeda ya.
Anti poligaminya di sini terlihat ya.
Sehingga dia ingin mencitrakan berbeda dengan pemimpin sebelumnya.
Kemudian pemimpin berikutnya memang tidak, pengganti Pak Harto tidak karena sebentar Pak B.J. Habibie ini jadi tidak memperlihatkan gaya dan lain sebagainya.
Kemudian Gus Dur dan Ibu Megawati.
Tetapi di era Pak SBY yang 10 tahun ini memperlihatkan seolah-olah juga berbeda ya.
Atau seolah olah memiliki citra seorang ibu negara yang lebih kuat, yang lebih dominan, yang lebih kontributif ya terhadap bangsa dan negara.
Dan seolah olah punya kendali terhadap konteks politik misalnya ya.
Nah, berbeda sekali dengan Pak Jokowi, seorang presiden dari rakyat biasa dan beliau mencitrakan dirinya sebagai rakyat biasa.
Termasuk juga Ibu Iriananya sebagai rakyat biasa.
Jadi memang ibu negara dari masa ke masa.
Kepresidenan kita ini cukup unik dan menarik.
Tetapi kesemuanya memiliki inspirasi, memiliki kontribusi yang saya kira sangat baik.
Terutama misalnya dari era Bung Karno dengan Fatmawati yang mendukung suasana bagaimana kita mempertahankan kemerdekaan, berperang gitu ya.
Kemudian nanti Pak Harto era pembangunan swasembada pangan.
Ini kan terlihat peran ibu negara.
Bagaimana Ibu Tin memanen padi.
Bagaimana Ibu Tin di pesisir dengan berkomunikasi dengan nelayan gitu ya.
Ibu Ani juga demikian.
Mendampingi terus Pak SBY ke mana-mana.
Programnya juga cukup jelas, konkret dan terrealisasi.
Di zaman Pak Jokowi ini Ibu Iriana juga demikian.
Tapi yang menarik adalah kesederhanaannya ya.
Dari mulai Pak Jokowinya hingga para menterinya dan juga dengan keluarganya.
Ini saya kira menjadi teladan bagi kita.
Bagaimana sosok keluarga yang harmonis.
Sosok keluarga yang bahagia ini menjadi penopang untuk seorang presiden.
Dan alhamdulillah kita selalu punya teladan dari pemimpin dan keluarga-keluarganya itu ya.
Kang Asep dan juga Mas Osdar.
Saya mau ke Mas Ozer.
Betulkah tadi memang dengan periode yang pendek Presiden Habibie dan Presiden Gus Dur.
Tidak akhirnya kemudian menonjolkan sosok ibu negara seperti tadi.
Ibu Tin atau Ibu Ani atau mungkin Ibu Iriana?
Saya melihat dari pekerjaan saya sebagai wartawan, Wartawan istana. Tentu saja.
Dan mana yang tidak.
Yang kira-kira akan dibaca dan bisa menimbulkan apa?
Itu perhitungan feeling kita.
Nah, waktu Pak Habibie.
Ibu Ainun seorang juga dokter kan.
Tapi kita tidak ada insting untuk mengejar.
Tidak untuk memberitakan.
Kecuali kalau ada event-event khusus.
Tapi untuk harian biasa kita memberitakan.
Kadang-kadang kita cukup mengabaikan.
Karena juga karena berapa kali saya lihat Bu Ainun.
Diajak mendampingi oleh Pak Habibie untuk jumpa pers.
Dia menolak dan pergi.
Jadi memang low profile sekali.
Ini saya tidak melihat dari segi negatif positif.
Atau dari segi penilaian moral itu lebih dari yang kurang.
Ini hanya sebuah cerita. Betul.
Ini sebuah story.
Bagaimana dengan Ibu Nuria?
Ibu Nuriyah waktu itu kan tampil dengan.
Ini agak berbeda.
Ada hal menarik.
Tapi berkaitan dengan situasi yang ada.
Fisik juga kan.
Waktu di Amerika dilihat karena dua-duanya.
Ini saya dengar wartawan.
Kita kan juga bertemu dengan wartawan-wartawan asing.
Setiap ada acara-acara internasional kan.
Mereka perhatikan karena dari segi hal yang ini apa namanya, yang non kepresidenan.
Lebih soal fisik, soal keistimewaan.
Ya, lebih pada fisik.
Terus Bu Ainun itu Bu Nuria.
Memang beliau seorang juga LSM.
Tapi jarang berpidato yang sampai kita harus.
Konsentrasi membuat berita itu.
Seperti Bu Ani lah, seperti tadi.
Kalau Bu Ani bukan hanya isi pidato.
Sampai saya berani mengatakan.
Pak SB kalau mau belajar.
Itu dari Bu Ani. Nah, itu.
Dan juga apa Bu Ani.
Sampai pernah saya berani mengatakan pada Bu Ani.
Walaupun secara bercanda.
Wah, jangan-jangan ini bisa jadi calon presiden.
Saya pernah mengatakan itu. Oke.
Tapi kalau dari semua ibu negara ke ibu negara itu cukup dekat nggak interaksinya dengan wartawan kepresidenan, Mas Osdar?
Ada yang kedekatan itu, ada yang kedekatan karena hal-hal tertentu kan.
Seperti Bu Nuriyah tentu dia seorang LSM.
Dan dalam dia seorang juga yang punya kaitan dengan NU.
Sahur itu beliau memberikan makanan pada orang-orang di jalan pada malam operasi itu.
Tapi kan cuma aksidentil sekali ya.
Kalau Bu Ani, saya tidak melebihkan.
Ada lebih dan kurangnya.
Nah, ini yang kita menjadi buruan sebagai wartawan istana.
Yang khusus adalah bagi saya Bu Ani.
Saya tidak melebihkan.
Ada yang sederhana, yang tidak.
Ada hal hal yang natural dari sana.
Seorang tidak bagus sekali oratornya.
Seperti Bung Karno.
Tapi bagi saya layak untuk saya tulis.
Jadi bisa diangkat menjadi berita.
Jadi tidak hanya jadi inspirasi kalau kata Kang Asep tadi.
Tapi juga layak menjadi berita.
Terakhir Mas Osdar untuk Anda.
Banyak yang mengatakan gini, RI 1 itu adalah presiden.
RI setengah adalah ibu negara.
Katanya ibu negara juga bisik-bisik.
Di belakang panggung.
depan itu.
Panggung belakangnya itu.
Katanya juga cukup pengaruh.
Setengah katanya.
Seberapa bisa publik menyimpulkan?
Lihat Bu Ani aja ya.
Terserah Anda bisa.
Kalau Bu Anies ini bagi saya bisa menjadi.
Kadang-kadang bisa sekilas menjadi RI 1.
Atau jadi RI 3.
Atau bahkan RT 5 sekaligus.
Saya bisa lihat begitu.
Kalau Bu Nuriyah.
Dia betul-betul pendamping.
Bu Iriana pendamping.
Dia bilang sangat low profile sekali.
Jadi intinya adalah terlepas dari menonjol atau tidak menonjol.
Punya pengaruh apa tidak punya pengaruh terhadap kepresidenan.
Tetap saja orang orang atau orang orang yang menjadi ibu negara ini.
Orang-orang spesial yang juga menginspirasi.
Tidak hanya bagi presidennya, keluarganya.
Tapi juga buat kita semua bangsa dan negara.
Terima kasih Mas Osdar atas perbincangan.
Dan juga kisah kisah inspiratifnya.
Nanti saya akan potong soal apa Ibu Dewi itu ceritanya menarik sekali.
Terima kasih juga untuk Kang Hasim yang ada di Bandung.
Atas apa namanya cerita dan juga perspektifnya malam hari ini.
Terima kasih, Kang Asep.
Baik, pemirsa, demikian layar demokrasi pada malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita.
Amat bergantung kepada partisipasi Anda dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Budi Adiputro.